Sedih rasanya, sudah lama tak bertemu orang tua di kampung halaman.
Tapi mau bagaimana lagi, mudik dilarang pemerintah.
Meski begitu, ada pengecualian larangan di wilayah aglomerasi.
Pengecualian larangan di wilayah aglomerasi itu bukan berarti masyarakat diperbolehkan mudik dalam wilayah itu ya.
Kenapa aglomerasi dikecualikan?
Karena banyak kepentingan mobilitas pekerjaan, perekonomian, sosial, dan lain sebagainya.
Tapi tidak untuk mudik.
Di mana saja kawasan aglomerasi? Ini dia.
Ada di Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Lima daerah penyangga ibu kota ini saling menyokong.
Mulai dari lokasi pekerja hingga kegiatan perekonomian.
Kemudian wilayah aglomerasi Bandung Raya.
Terdiri dari Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Kabupaten Bandung Barat, dan Kota Cimahi.
Berikutnya, Jawa Tengah.
Wilayah aglomerasinya yakni Demak, Ungaran, dan Purwodadi.
Kawasan aglomerasi adalah Kota Solo, Sukoharjo, Boyolali, Klaten, Wonogiri, Karanganyar, dan Sragen.
Untuk Daerah Istimewa Yogyakarta dan sekitarnya,
Terdiri dari kota Yogyakarta, Sleman, Bantul, Kulon Progo, dan Gunung Kidul.
Bergeser ke Jawa Timur.
Kawasan aglomerasi yang ada di sini adalah Surabaya, Sidoarjo, Mojokerto, Gresik, dan Bangkalan.
Sumatera Utara, kawasan Kota Medan, Binjai, Deli Serdang, dan Karo.
Masuk dalam satu kawasan aglomerasi juga.
Dan yang terakhir, Sulawesi Selatan.
Aglomerasi meliputi Kota Makassar, Maros, Takalar, serta Sungguminasa.
Ingat, pengecualian larangan mudik bisa tidak berlaku jika pemerintah daerah membuat larangan atau peraturan lainnya.
Pemerintah mengimbau agar warga di kawasan aglomerasi membatasi mobilitas.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Jadi, untuk hari raya, silaturahminya lewat online saja ya.
Yang penting saling memaafkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.